Kang Bagja teh lagi sibuk.
Bulak balik ke kota beli pupuk.
Nanti kalau ketemu dia.
Suruh ke sini ya main-main.
Ya udah yuk kita makan.
Kapan kamu putuskan untuk melamar Tuti?
Kalau kamu nikah sama Dede.
Siapa yang bakal cari nafkah?
Kerja sebagai abdi masyarakat.
Tujuannya mah mengabdi.
Bukan cari makan.
Kamu mau hidup dari tabungan si Eros?
Tidak malu hidup dari tabungan mertua.
Hidup teh harus berakal.
Kalau Dede tidak mau berangkat.
Siapa yang mau cari nafkah?
Bapak sudah kasih pilihan yang terbaik.
Tanpa kamu suruh.
Dia memang sudah pingin berangkat ke Korea.
Pasti disayang sama majikannya.
Gajinya nanti besar.
Kamu di rumah urus anak kamu itu.
Ajari dia dengan agama.
Supaya jadi keluarga.
pikirkan masa depan kamu
dan bisa menikmati
dan bisa menikmati
dan bisa menikmati
Mak, deposito kita.
Teh udah jatuh tempo.
Gak usah diperpanjang.
Ya, kita jadiin tabungan aja.
Supaya kalau kita mau ngambil.
Teh jadi lebih.
Dulu.
Emak teh cari uang untuk kamu.
Jadi terserah kamu yang ngatur.
Bagi emak yang penting.
Asal ada nasi dan lauk.
Sama cemilan buat Ida dan Iya.
Bapak minta maaf.
Febri ngobrol sama bapak ya.
Febri tahu apa yang ibu kerjain di luar sana?
Yang ibu kerjain itu gak mudah, Gelis.
Hanya yang ibu ceritain.
Selama ini sama Febri yang indah-indah aja.
Biar Febri gak sedih.
Yang tahu itu cuma ibu sama bapak.
Bahkan kalau ibu mau telepon bapak juga kan nggak bisa berlama-lama.
Karena harus berhemat.
Dan Febri tahu gimana rasanya.
Kalau tiba-tiba teh ibu kangen banget sama Febri.
Rasanya pengen beli tiket.
Terus pulang ke sini.
Malam itu juga.
Ibu mah kadang-kadang udah kayak orang gila, gelis.
Suka ngobrol sendirian di kamar.
Seolah olah ibu teh lagi ngobrol sama kamu.
Tapi kan kalau ibu pulang.
Terus ibu ngikutin kata hati.
Kita di rumah mau makan apa?
Ibu mah di sana menderita.
Asal Febri bahagia.
Begitu juga Bapak.
Bapak melakukan semua ini.
Bapak teh cuma gak mau.
Kalau Febri teh bakalan kerja di luar kayak ibu.
Tapi tadi ibu udah ngobrol sama bapak.
Dan Bapak tahu kalau caranya itu salah.
Bapak janji mau berubah.
Aku
febri ngobrol sama bapak ya
Ah.
Febri.
c menyebut banjat